Seorang pemilik toko perawatan dan reparasi senapan angin serta airsoft gun.
Tewas ditembak di depan tokonya di pusat kota Medan.
Korban ditembak di area dada saat berjalan menuju toko.
Penembakan terjadi di Jalan Ahmad Yani, kawasan Kesawan, Medan, Rabu pagi.
Penembakan tersebut menyebabkan Indra Gunawan alias Kuna.
Pemilik toko perawatan dan reparasi senapan angin serta airsoft gun tewas.
Korban ditembak saat berjalan menuju tokonya seusai membeli susu.
Korban mengalami luka di area dada dan punggung.
Diduga dilakukan penembakan oleh orang yang tidak dikenal sekitar jam.
Dan polisi sedang melakukan pengolahan terhadap tempat kejadian perkara. Ya.
Di mana 4 orang saksi sudah kita serang interogasi, dimintakan keterangannya. Ya.
Tak banyak yang melihat penembakan tersebut.
Sejumlah warga mengaku hanya mendengar suara letusan cukup kuat.
Tak lama berselang, warga sudah melihat istri.
Kemudian korban segera dibawa ke Rumah Sakit Putri Hijau Medan.
Ketahuan dengan suara tembak, nah, dengar cerita baru keluar. Nggak, tadi abang sempat lihat ada orang yang pakai masker, ya.
Itu berapa orang tadi?
Kita minta kasus ini harus diungkap.
Siapa aktor intelektualnya di belakang ini?
Siapa tadi itu eksekutornya gitu.
Ya ini kerja polisi lah.
Kita nggak mau Medan ini kan Medan koboi kan.
Kalau ini nggak terungkap berarti Medan koboi.
Rabu siang, jenazah korban telah dipindahkan ke Rumah Sakit Bayangkara untuk diotopsi.
Yan Prabudi, Medan.
Sementara itu keluarga pengusaha Indra Gunawan sangat berduka atas peristiwa yang menimpa Indra pada hari ini.
Pengusaha jual beli senjata softgun ini tewas ditembak orang yang tidak dikenal.
Jasad Indra Gunawan dibawa menuju Rumah Sakit Umum Bayangkara Medan untuk diotopsi.
Keluarga korban meminta agar kepolisian.
Mengusut kasus penembakan terhadap korban hingga tuntas dan mencari para pelaku penembakan dan aktor intelektualnya.
Keluarga belum dapat memastikan apa motif penembakan.
Saat kejadian, korban dalam kondisi yang luka dan sempat berjalan menghampiri istrinya yang sudah terlebih dahulu berada di depan toko.
Korban kemudian dibawa ke rumah sakit Putri Hijau Medan.
Namun setibanya di rumah sakit, korban mengembuskan nafasnya yang terakhir.